Pertamina akan mengimpor langsung minyak mentah dan LPG dari Abu Dhabi National Oil Company atau ADNOC.
Hal ini merupakan perintah Presiden Joko Widodo yang terwujud dalam kerjasama Uni Emirat Arab dengan Indonesia.
Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Ignatius Jonan mengatakan,
Pembelian langsung ini dilakukan untuk menghindari campur tangan pihak ketiga.
Jonan juga menyarankan agar ada pertemuan B2B antara Pertamina dan ADNOC.
Adapun Menteri Energi Uni Emirat Arab menyatakan akan mengurus langsung pertemuan kedua BUMN tersebut.
Di sisi lain, delegasi Uni Emirat Arab saat ini berpatungan dengan Pertamina dalam mengelola wilayah kerja.
Yang baru ditugaskan pemerintah kepada Pertamina.
Sementara itu, saat ini ada 8 blok migas terminasi yang akan habis masa kontraknya.
Dan penunjukan langsung Pertamina untuk pengelolaannya. Terima kasih kawan media.
Kalau di bidang migas itu diharapkan mereka sih ya.
Mereka berminat untuk berpatungan dengan atau kerjasama dengan Pertamina.
Untuk wilayah kerja-wilayah kerja yang baru ditugaskan pemerintah kepada Pertamina kembali.
Saya juga sudah katakan ini segera aja bicara di level selanjutnya itu bisnis to bisnis saja.
I think we have agreed that the national
Pertamina will be meeting with ADNOC and discussing direct importation.
We welcome that.
ADNOC has a set of procedures, commercial procedures, not to be discussed today.